Rapid test dilakukan di titik padat pekerja kantor pada hari pertama pembukaan kembali kantor-kantor di Jakarta.
Tes terutama ditujukan bagi pekerja kantor yang menggunakan transportasi umum.
Rapid test dilakukan di Terowongan Kendal, Menteng, Jakarta Pusat pada Senin pagi oleh aplikasi kesehatan.
Bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan dan gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19.
Rapid test menyasar para pekerja yang turun dari angkutan umum.
Oleh karenanya tes diadakan di titik integrasi transportasi umum, kereta komuter, MRT, dan bus Transjakarta.
Rapid test dilakukan selama 3 hari, mulai 8 hingga 10 Juni.
Masyarakat dapat mengikuti tes secara gratis dengan mendaftar langsung atau melalui aplikasi.
Jadi memang kita mentargetkan untuk perharinya itu 1.000 alat rapid test.
Kepada para pengguna MRT ataupun KRL, yang penting dari para pejalan kaki sih Mas.
Walaupun sebelumnya dari pihak Homecare sendiri ini lebih fokusnya di menggunakan drive thru.
Karena dari modelnya dari via registrasi aplikasi, dari registrasi aplikasi lalu akan mendapatkan jadwal muncul perharinya.